Perselisihan antara jemaat Gereja Kristen Kemah Daud dengan masyarakat.
Kelurahan Raja Basaraya, Bandar Lampung berakhir damai.
Sebelumnya pada Minggu pagi warga menghentikan kegiatan ibadah karena
Belum keluarnya izin yang diajukan pihak jemaat.
Izin penggunaan gereja yang diajukan sejak 2016 tersebut sampai saat ini belum dikeluarkan.
Pihak pemerintah kota. Akhirnya jemaat gereja ini mendapat izin sementara selama 2 tahun.
Sambil menunggu proses perizinan. Selain dibolehkan melakukan ibadah, pihak kepolisian juga akan
Menjamin keamanan kepada jemaat GKKD. Kesepakatan ini didapat setelah mediasi yang dilakukan.
Forkopimda Kota Bandar Lampung.
Pada Selasa. Nantinya, pengurusan izin gereja juga akan difasilitasi oleh pemerintah Kota Bandar Lampung.
Izin ini akan berjalan tentunya dengan izin sementara selama 2 tahun ya, 2 tahun.
Dan Ibadah tetap berjalan, ya, ibadah tetap berjalan. Ibadah terus. Nah, untuk ibadah berjalan ini nanti Pak Camat, Raja.
Rajabasa dengan Lurah Rajabasa Jaya akan melakukan pertemuan-pertemuan baik dengan pihak gereja.
Maupun dengan tokoh-tokoh masyarakat. Pemerintah Kota Bandar Lampung saat ini masih menunggu.
Rekomendasi Forum Kerukunan Umat Beragama atau FKUB Kota Bandar Lampung terkait verifikasi.
Perizinan pembangunan gereja tersebut. Pemkot Bandar Lampung berjanji akan melaksanakan rekomendasi dari FKUB dan Kemenag terkait izin rumah.
Ibadah. Merajut kerukunan umat.
merajut keurkuman umat beragama
Tadi dari FKUB sudah siap memfasilitasi karena izin sementara maupun izin permanen terhadap rumah ibadah.
Tetap harus melalui verifikasi dan validasi dari forum kerukunan umat beragama.
Jadi nanti apa pun yang direkomendasikan oleh FKUB pemerintah Kota Bandar Lampung.
Siap untuk melaksanakan rekomendasi dari FKUB maupun dari Kemenag terhadap rumah ibadah-rumah ibadah kita.
Sebelum izin keluar, warga sekitar dan pihak jemaat sudah membuat kesepakatan.
Isinya melarang bangunan yang hendak dijadikan gereja digunakan untuk beribadah sebelum ada izin.
Sugianto Andi Surahman.